Dih, serius banget ya mau KPR.
Sebagai pria tampan dan mapan, harus mikirin masa depan.
Mumpung masih muda, bisa nabung, rumahnya juga bisa dijadiin aset, J.
Masa depan lo terencana ya, Dal.
Rencana pernikahan kita juga udah gue siapin kok.
Terus juga desainnya modern gini, Ji.
Properti Dal buat ngitung LTV FTV-nya.
Jadi sebelum lo ajuin cicilan, lo hitung dulu.
Biar nanti pas bayar DP dan cicilannya itu nggak berat.
Dapat brosur dari mbak-mbak di sana.
Atau mau mencicil tempat berteduh di masa depan?
Eits, udah menghitung LTV FTV-nya belum sebelum mengajukan pinjaman?
Kalau Sobat Rupiah mau punya rumah dengan cara mengajukan KPR,
Kamu harus menaruh uang muka dalam jumlah tertentu.
Besaran uang muka tersebut bergantung dengan rasio LTV FTV-nya.
Buat yang belum tahu, LTV adalah loan to value.
Dan FTV adalah financing to value.
Itu adalah angka rasio antara nilai kredit yang dapat diberikan oleh bank terhadap nilai agunan berupa properti.
Pada saat pemberian kredit yang berdasarkan hasil penilaian terkini.
Dengan kata lain, LTV FTV digunakan untuk membandingkan jumlah